Kita kembali lanjutkan Kompas Pagi, Saudara.
Sempat dikira aksi begal, namun dari hasil penelusuran polisi,
Kasus penghadangan mobil di Riau adalah ulah debt collector.
Yang diduga akan menarik kendaraan.
Nggak jelas ini. Mas, belakang.
Dalam video amatir yang direkam korban,
Tampak beberapa orang menggunakan mobil dan motor.
Berupaya menghentikan kendaraan korban di Jalan Yosudarso.